Kita ke dalam negeri di mana Komite Banding Pemilihan dan Komite Pemilihan PSSI mengumumkan daftar calon ketua.
Wakil Ketua dan Komite Eksekutif PSSI tetap yang akan mengikuti pemilihan pada Kongres Luar Biasa 16 Februari mendatang.
Para calon kini diberikan kesempatan untuk menyampaikan visi dan misi mereka kepada 87 pemilik suara insan persepak bolaan tanah air.
Komite Pemilihan atau Komite Pilihan dan Komite Banding Pemilihan PSSI Senin sore mengumumkan 5 calon ketua PSSI tetap di GBK Arena, Jakarta Pusat.
Kelima calon ketua umum PSSI adalah Arif Putra Wicaksono, Doni Setiabudi, Erick Thohir, Fahri Jami Francis, dan Lanyala Mataliti.
Sementara itu, jumlah calon wakil ketua umum PSSI tetap berkurang setelah proses verifikasi.
Dari 19 nama yang mendaftarkan diri, kini tersisa 16 nama.
Yang akan mengikuti pemilihan.
Sejumlah nama yang gagal lolos adalah mantan pemain timnas Bambang Pamungkas dan Ponaryo Hastaman.
Daftar nama calon eksekutif komite PSSI juga mengalami pengerucutan.
Dari 83 nama yang mendaftar, kini tersisa 55 nama.
Dua calon, yakni Bima Sinung Widakdo dan Mirza Rinaldi yang sebelumnya.
Dinyatakan gagal dalam tahap verifikasi, berhasil banding sehingga dimasukkan kembali namanya.
Secara administratif tahapan telah selesai hari ini.
Dan tinggal menyisakan satu tahapan, yaitu proses pemilihan di tanggal 16.
Oleh karena itu, berdasarkan keputusan daftar calon tetap tadi,
Bagi seluruh calon, baik calon ketua umum, calon wakil ketua umum.
Maupun calon anggota komite eksekutif.
Kami menghimbau untuk segera membangun komunikasi.
Menyampaikan visi, misi, gagasan, dan lain sebagainya kepada para voters.
Sehingga voters akan mempunyai gambaran jelas.
Bahwa apa yang kelak akan direncanakan dan akan dilaksanakan oleh para anggota yang telah kita umumkan pada hari ini.